Dia repot banget ngurusin ini banget. Iya. Pak, nampaknya
Pokoknya kita nggak boleh menyerah, Pa. Begini aja, sekarang Milo akan ke motel itu untuk mencari dan Papa pulang aja ya. Papa istirahat, kelihatan.
Pokoknya segala perkembangan akan Milo kabarin.
Ini alamatnya Pak Hendra.
Dia manajer motel itu.
Aku sering dibantuin kok kalau aku lagi kesusahan.
Ini alamatnya nggak jauh dari motel itu.
Kamu nginep aja di sana sampai kamu bisa dapat uang buat nembus Vino.
Pak Hendra orangnya baik kok.
Ini uang buat kamu naik taksi ke sana ya.
Makasih ya, Sah.
Aku ke sana sekarang.
Aku akan secepatnya balik buat ngambil dia.
Iya, tenang aja.
Aku bakal jagain anak kamu ya.
Makasih ya, Sah.
Kamu udah tidur ya?
Aku benar-benar butuh bantuan kamu dan ini mendesak.
Kamu masih ingat kan alamat motel tempat penangkapan artis narkoba itu?
Oh, Motel Sedap Malam di Jalan Angkasa, Jakarta Selatan.
Kenapa sih sama Emil?
Kok kayaknya kamu serius banget soal ini?
Nggak ada apa-apa.
Kenapa sih dimatiin?
Kok masih penasaran nih, Mila?
Lo kenapa sih?
Oh, Mama tahu.
Polisi tidak akan melepaskan dia begitu saja.
Karena itu Papa tidak berhasil bawa perempuan itu ke sini.
Pak, Mama tuh tahu bahwa benar.
Mita bukan seperti perempuan yang Mama pikirkan.
Dia tidak ada di tahanan polisi.
Mita bukan bagian dari perempuan yang digerebek tadi.
Ya kalau dia nggak ada di sana,
Bukan berarti dia nggak salah dong.
Papa harus ingat.
Perempuan nakal itu banyak akal.
Tapi satu yang harus Papa ingat.
Mama tidak sudi perempuan itu masuk ke rumah ini.
Tapi dia bawa cucuku, Ma.
Kenapa Mama tidak suka dengan dia?
Karena anaknya Arvino bukan berarti apa-apa buat Mama.
Dia adalah anak kandung dari istri pertama Papa.
Jadi buat apa?
Mama peduli dengan Arvino.
Mama cuma peduli dengan Milo, dengan Diandra.
Itu sebabnya Mama tidak senang.
Kalau Mita dan Vino tinggal di sini.
Tega ya, Pak.
Tega nuduh Mama seperti itu.
Asal Papa tahu ya.
Sekian lama ini kita hidup bersama.
Gak pernah sekalipun Mama menganggap Arvino itu anak tiri.
Mama sayangi dia seperti anak kandung.
Yang Mama lahirkan dari rahim Mama, Pa.
Karena Mama begitu sulit menerima Mita.
Itu feeling seorang ibu.
Perasaan seorang ibu itu nggak bisa dibohongin, Pak.
Perasaan Mama tuh mengatakan Mila itu penipu.
Dan di saat perasaan mama ini terbukti.
Papa akan sangat menyesal.
Lama banget sih si Milo cerita tentang Mita.
Halo.
Ya belum lah, keadaannya kayak gini mana mungkin bisa tidur.
Sorry ya, bukannya aku mau ikut campur, tapi.
Barusan Milo itu nelfon aku.
Dan dia nanyain tempat yang tadi aku liputan.
Aku tuh bingung aja, Di. Sebenarnya tuh ada apa sih?
Ini soal Mita, istrinya Kak Arvino.
Tahu-tahu aja dia datang ke rumah ini dan bawa bayi.
Dia diusir sama mama.
Emangnya dia pikir gampang apa numpang hidup dalam rumah ini?
Ya terus apa hubungannya sama Milo, Di?
Kok kayaknya dia repot banget ngurusin ini banget.
Iya, tunggu dulu, aku belum selesai cerita soal perempuan tadi.
Jadi belum genap 2 hari suaminya meninggal.
Dia tuh ketangkep lagi nginep di hotel mesum.
Kita sekeluarga tuh ngeliat.
Kalau dia kena grebek pas kamu kasih liputan tadi.
Cuman anehnya Milo terus aja belain perempuan itu.
Milo yakin kalau dia perempuan baik-baik.
Padahal kan tuh perempuan bahaya banget.
Di, itu kan cewek yang pernah kamu ceritain ke aku kan?
Cewek yang ngerebut Arvino dari kamu.
Ya makanya, kamu tuh harus bantuin aku.
Kalau Milo tanya apa-apa tentang perempuan tadi,
Jangan dikasih tahu ya.
Daripada nanti akhirnya Milo direbut juga sama dia.
Di, jangan sampai perempuan itu ngerebut Milo dari aku ya.
Masa dia menikah sama kakaknya, terus sekarang adik iparnya mau diambil juga?
Kurang ajar banget sih.
Nggak ada orang sih.
Pak, apa nggak lebih baik kita cari penginapan aja, Pak?
Baru besok pagi kita balik lagi ke sini.
Enggak, Bu. Pokoknya Bapak akan terus tunggu di sini.
Sampai anak kurang ajar itu keluar.
Tapi kan kita udah ketok-ketok dari tadi, Pak.
Kayaknya rumah ini kosong, Pak.
Selamat malam, Pak.
Cari siapa, Pak?
Ini Pak, saya ingin ketemu yang tinggal di sini, Radit.
Radit. Tapi rumah ini udah lama kosong, Pak.
Tapi benar kan ini alamatnya?
Iya benar. Memang dulu di sini pernah tinggal yang namanya Radit.
Tapi sebulan yang lalu dia kabur, Pak.
Mungkin dikejar-kejar hutang, makanya dia kabur, Pak.
Pak, kita harus cari Juli ke mana lagi, Pak?
Nggak tahu, Bu. Bapak juga buntu.
Sekarang mendingan kita ke rumah Kang Prayoga dulu.
Tapi Bapak jangan bilang ke mereka ya.
kalau bapak tahu bapak akan berubah